Ih, lu berdua cemen banget sih.
Pokoknya kalau lu berdua pergi,
Gue gak mau sahabatan sama.
Serah. Orang mau pergi.
Lu ikut nggak? Gue sih takut.
Yaudah yuk.
Eh, tapi lu jangan tinggalin gue ya. Awas aja lu.
Duh, susah banget sih nyelesain ending ceritanya.
Cowoknya harus nemenin pacarnya.
Terus harus balik lagi jadi pacar.
Cara romantisnya apa ya?
Si cowok bawain kentang goreng.
Kesukaannya si cewek.
Sambil ngomong, izinkan aku mencintaimu sekali lagi.
Aku bawain kamu kentang kesukaan kamu nih.
Tau gak, aku tuh lagi pusing.
Nulis ending ceritanya.
Ih, tapi ini enak loh.
Aromanya tuh berasa banget.
Udah gak zaman.
Ini coklatnya enak dan sehat.
Untuk kamu mau nggak?
Kamu udah tahu kan kalau aku nggak bisa makan coklat, terus.
Udah deh, untuk aku aja deh.
Kentang lo juga dia gak mau.
Sama aja kan? Apa?
Hai teman-teman, lihat deh aku bawa siapa.
Jangan memanggil temanku hantu.
Kayaknya gue boleh ikutan meluk.
Oh, nggak usah norak deh.
Ngapa? Ngarep lo.
Dea datang ke sini buat menceritakan tentang rumah kentang.
Keren, seru lagi ceritanya.
Makanya aku datang ke sini mau ketemu kalian semua.
Wah, makasih ya.
Oh iya, terus kita selfie dulu yuk.
Nah. Nah, ini dia tempatnya.
Ya, begini deh.
Yang penting kita semua masih bisa berkumpul.
Asik juga ya tempatnya.
Wah, parah lo.
Bukan kasih cewek dulu yang duduk, malah lu duduk duluan.
Senang banget ya, ada penulis buku terkenal yang datang.
Apalagi kalau dia sama gue nih.
Ganjen banget sih lu.
Dia di sini tuh mau bercerita.
Ayo Dea, ceritakan.
Jadi aku mau cerita.
Jadi, papa mama beneran nih nggak bisa nemenin Dea.
Padahal malam ini dia ulang tahun.
Dea, Mama juga mau nemenin kamu.
Mama juga mau kita makan-makan bareng.
Papa dan Mama belum bisa tinggalin kerjaan.
Setelah Papa pulang.
Akan ajak Dea ke mana aja dia suka.
Tapi papa sama mama tahu kan?
Kalau Dea terpilih sebagai penulis novel horor terlaris.
Ya Mama tahu dong.
Papa juga bangga sama kamu.
Kamu adalah anak yang luar biasa.
Dea, Papa harus berangkat.
Lusa Papa dan Mama akan kembali.
Gitu Mama jalan dulu ya.
Jangan ngambek dong ya, sayang ya.
Bye, Mama.

Halo.

ya papa mau kembali ke rumah
ya papa mau kembali ke rumah

Tuh.
ya papa mau kembali ke rumah

aduh udah deh
Dong.
mau apa engga

Besok siang ke rumah gue ya.
Ya.
Mau ngapain? Mau makan-makan ya? Lu mau traktir gua?
Oke, tenang aja. Kalau urusan makan, pasti gue dateng kok.
Ya udah serah lu lah, oke ya.
Kalau misalnya Jakarta itu jadi kota hantu, menyeramkan.
Aduh, lu mah banyak khayalan. Gue serius nih.
Lah, beneran ini kok, nggak bercanda.
Besok rumah gue ya jam 10. Bisa nggak?
Ke rumah lu? Ngapain ke rumah lu?
Deh, gak usah banyak tanya. Besok gue jelasin deh.
Pokoknya datang aja ya.
Woi, sebenarnya lu mau ngajak kita ke mana sih?
Lihat dong, gue gak bawa apa-apa dan gue gak siap.
Tahu lu, bukannya bilang dari tadi.
Aduh, udah deh, lu berdua tenang aja. Gue udah siapin semua nih.
Lagi pula kita pergi juga gak bakal lama kok.
Lah, emang kita mau ke mana?
Gue sengaja nih ngajak lu berdua.
Karena gue penasaran sama rumah kentang.
Rumah kentang itu bukan yang banyak hantunya ya?
Iya tuh, justru gue ke sana, gue mau ngerekam semua kenampakan yang ada di sana.
Terus gue mau nulis apa yang gue lihat.
Iya, emang lu yakin apa?
Aduh, udah deh, tenang aja. Ayo udah kita jalan sekarang.
Oh, siap, Neng.
Udah, yuk cepetan.
Ke tempat siapa, Neng?
Mang Karya tahu rumah kentang kan?
Rumah kentang. Itu kan rumah angker, Neng.
Iya, justru aku mau bermain dan bermalam di sana.
Neng Dia tuh gak bercanda.
Udah deh, berhenti sini aja.
Perasaan gue gak enak.
Sama gue juga.
Berdua cemen banget sih. Gua aja cewek, gak takut. Malah penasaran.
Bro mesti bantuin gue. Ntar gue ajarin deh nulis novel horor yang berkelas.
Gak kayak penulisnya Cece.
Iya sih, tapi kan nggak perlu ngeliat juga.
Butuh hayalan aja.
Kalau lu berdua gak mau ikut gue gak mau ngajarin lu buat nulis novel.
Terus gue gak mau sahabatan sama lu berdua.
Dan yang ketiga, gue gak mau kalau lo berdua ngefans berat sama gue.
Udah, Mang, berhenti situ.
Udah tuh, lu bisa turun di sini.
Masih belum jauh kok.
Kenapa belum turun?
Enggak, gue gak marah.
Udah deh, kita ikut lu aja.
Beneran gak nih?
Ya lagi pula kalau misalnya gue pulang sendiri kan nggak mungkin.
Udah, Mang, jalan.
Kita ke rumah kentang itu.
Ya iyalah, masuk mana lagi?
Neng Dea yakin?
Kok Neng Dia berani banget sih?
aku sudah sandiul beneran
Mesinnya mati nya?

jadi dong oke
gak usah pake maksimalnya biz at
Orang Koinan.
Nggak diganggu.

Gak ada yang tahu nih mesin mobil udah disetting bakalan mogok di jalan ini.
Tuh montir jago juga. Pas banget.
Ya sudah, Neng. Mamang teh ngecek mesin dulunya.
Ya udah, saya juga ikut turun deh.
Udah yuk semua turun dong.
Aduh, Neng, Mamang teh teu ngerti.
Udah mangkarnya cari montir gih.
Tapi Neng teh tunggu di sini ya.
Iya, udah cepetan Gi.
Eh, Mang Karya kan udah pergi.
Aduh, udah gak usah pakai halangan gitu deh.
Lu berdua ngapain?
Nah, jadi ini rumahnya.
Rumahnya lumayan serem sih.
Kita bakalan nginep di sini.
Pada berani nggak?
Ya udah, ayo kita masuk.
Sesuatu nggak?
Iya.
Ih, goreng. Ih, jadi mendadak merinding gua jadinya.
School tuh.
Eh, tunggu dulu deh.
Setahu gue rumah lu di Jakarta pinggiran, bukan di sini.
Iya, kok kuncinya sama Al sih?
Gua sengaja sewa rumah ini.
Cuma semalam doang kok.
Aduh, makin gak enak nih perasaan gue.
Gue balik aja lah.
Ih, lu berdua cemen banget sih.
Pokoknya kalau lu berdua pergi,
Orang mau pergi.
Gue sih takut.
Yaudah yuk.
Eh, tapi lu jangan tinggalin gue ya.